Kami undang dengan hormat Gubernur Bank Indonesia.
Bapak Perry Warjiyo, untuk menyampaikan opening remarks.
Sekaligus meluncurkan buku kajian stabilitas keuangan nomor 40.
Kepada Bapak Gubernur, kami silakan.
Salam sejahtera bagi kita semuanya.
Salam, Om Swastiastu, Namo Buddhaya.
Salam kebajikan. Para sahabat dan mitra strategis Bank Indonesia.
Selamat datang dalam peluncuran buku Kajian Stabilitas Keuangan KSK.
40 oleh Bank Indonesia.
Penerbitan buku kajian stabilitas keuangan ini sebagai wujud nyata dari kuatnya komitmen Bank Indonesia.
Akan transparansi dan komunikasi kepada publik atas pelaksanaan tugas dan kewenangan.
Dalam pengaturan dan pengawasan makroprudensial.
Sesuai dengan Undang-Undang Nomor 4 Tahun 20.
Tentang pengembangan dan penguatan sektor keuangan.
Ada tiga pesan penting yang ingin kami sampaikan dalam kajian stabilitas keuangan nomor 40 ini.
Yang pertama, stabilitas sistem keuangan Indonesia pada tahun 22 hingga.

Dan mampu menyediakan kredit dan pembiayaan bagi pemulihan ekonomi nasional.
Pembiayaan perbankan pada tahun 2022 tumbuh sebesar
Lebih tinggi dibandingkan dengan tahun-tahun sebelumnya sejak pandemi COVID-19.
Ketahanan juga tetap terjaga, ditopang oleh permodalan yang kuat.
Likuiditas yang memadai, dan juga risiko kredit yang terkendali.
Sistem keuangan Indonesia juga berdaya tahan dalam menghadapi dampak penutupan sejumlah bank di Amerika Serikat maupun dari keketatan kondisi pasar keuangan global.
Selain sangat terbatasnya eksposur langsung kepemilikan surat berharga dolar Amerika Serikat.
Ketahanan atau stress test Bank Indonesia menunjukkan kuatnya perbankan Indonesia dalam menghadapi tekanan.
Baik dari risiko likuiditas, risiko pasar karena kenaikan yield SBN dan volatilitas nilai tukar rupiah, maupun risiko kredit karena rendahnya non performing loan.
Inklusi ekonomi dan keuangan juga terus meningkat.
Kinerja UMKM yang tumbuh positif.
Kami sampaikan terima kasih kepada industri perbankan yang terus meningkatkan intermediasi dan penyaluran pembiayaan untuk UMKM.
Untuk menjaga stabilitas sistem keuangan dan mendorong pemulihan ekonomi nasional.
Bank Indonesia secara konsisten menempuh kebijakan.
Dan kebijakan makroprudensial longgar ini kami lakukan dalam bauran kebijakan yang optimal.
Dalam kaitan ini, kebijakan makroprudensial longgar.
Kami arahkan untuk terus mendorong kredit dan pembiayaan perbankan bagi dunia usaha.
Dan hal ini kami tingkatkan melalui pemberian insentif likuiditas kepada bank-bank yang berkontribusi tinggi dalam penyaluran kredit kepada sektor prioritas.
Termasuk UMKM inklusif dan hijau.
Kebijakan makroprudensial longgar juga.
Kami tempuh melalui instrumen rasio loan to value atau financing to value atau sering dikenal kebijakan down payment 0%, counter cyclical capital buffer.
Rasio intermediasi makroprudensial, rasio pembiayaan inklusif makroprudensial, penyangga likuiditas makroprudensial, maupun juga transparansi suku bunga dasar kredit.
Ke depan, stabilitas sistem keuangan Indonesia diperkirakan.
Kredit pembiayaan perbankan bagi dunia usaha kami perkirakan akan tumbuh pada kisaran 10 sampai 12% pada tahun ini maupun tahun depan.
Ketahanan sistem keuangan juga akan tetap kuat ditopang oleh permodalan dan likuiditas yang tinggi.
Inklusi keuangan juga akan terus tumbuh.
Untuk pembiayaan kepada UMKM.
Meskipun demikian, kami terus memantau dan mewaspadai sejumlah tantangan yang dapat muncul ke depan.
Baik dari pelambatan ekonomi dunia, berlanjutnya kondisi perbankan dan keketatan pasar keuangan global, maupun juga perlunya kita semuanya mengimplementasikan.
Amanat Undang-Undang P2SK untuk transformasi sektor keuangan.
Untuk itu, sinergi terus diperkuat di dalam wadah KSSK.
Baik dalam memperkuat pencegahan krisis maupun dalam mendorong kredit pembiayaan ke sektor real.
Demikian juga dalam hal ini juga koordinasi.
Baik juga dengan otoritas sektor keuangan, dengan para pelaku di sektor keuangan, baik perbankan maupun non bank maupun dunia usaha.
Semuanya diarahkan untuk terus mendorong pemulihan dan transformasi ekonomi nasional.
Dalam kaitan ini, Bank Indonesia juga berkomitmen mendukung kebijakan pemerintah dalam hilirisasi baik di pertambangan, perkebunan, pertanian, maupun perikanan.
Itulah tiga pesan penting dalam KSK nomor 40 ini.
Sebelum menutup sambutan, dapat kami sampaikan tahun 2022 kita warnai dengan kesuksesan presidensi G20.
Dan tahun 2023 ini kita juga kembali memegang peran strategis, yaitu keketuaan ASEAN 20.
Peran kepemimpinan Indonesia dalam forum ekonomi global dan regional ini kiranya bisa meningkatkan kontribusi kita sebagai motor kesejahteraan kawasan.
Sebagai epicentrum pertumbuhan ekonomi kawasan dan dunia.
Momen ini juga menjadi kesempatan bagi kita untuk terus menunjukkan bahwa ekonomi Indonesia tangguh menghadapi tantangan.
Mampu pulih lebih cepat dan juga berupaya optimal dalam perwujudan ekonomi keuangan inklusif dan berkelanjutan.
Mewujudkan konsistensi, inovasi, dan sinergi yang terbaik. Memperkuat stabilitas sistem keuangan.
Menuju Indonesia Maju. Sekian, terima kasih.
Ibu, dengan demikian telah resmi sudah diluncurkan.
Buku Kajian Stabilitas Keuangan nomor 40.
Konsistensi, inovasi, dan sinergi kebijakan.
Menuju Indonesia Maju.
Baik Bapak Ibu, agenda selanjutnya adalah penyerahan buku KSK nomor 4.
Secara simbolis kepada perwakilan stakeholders.
Untuk itu, kami undang para penerima buku.
Kedua Ketua Badan Supervisi Bank Indonesia, Bapak Muhammad.
muhammad edy purnawan kami undang ke atas panggung
baik selanjutnya kami juga mengundang ke atas panggung bapak mulyaman dehadat
Baik, untuk berikutnya adalah foto bersama. Kami undang untuk bergabung di panggung.
Kepala Departemen Kebijakan Makro Prudensial Bank Indonesia, Ibu Yati Kurniati.
Baik Bapak Ibu, mohon untuk dapat mengangkat buku KSK 40.
Kita akan mengabadikan momen ini bagi Bapak Ibu yang masih menggunakan masker.
Mohon izin untuk dibuka maskernya selama sesi foto.
Ya, kita akan foto dalam hitungan 3.
Baik Bapak Ibu, mari kita beri tepuk tangan yang meriah sekali lagi.
Dan kepada Bapak Yuda Agung, Ibu Yati Kurniati, serta Bapak Ibu penerima buku dapat kembali ke tempat.
Baik Bapak Ibu, boleh sekali lagi kita berikan tepuk tangan yang meriah.
Atas diluncurkannya buku kajian stabilitas keuangan.
Bapak Ibu hadirin yang terhormat, sebagai rangkaian dari peluncuran buku KSK nomor 40.
Selanjutnya kita akan memasuki sesi seminar bertajuk Konsistensi, Inovasi, dan Sinergi Kebijakan.
Memperkuat stabilitas sistem keuangan menuju Indonesia Maju.
Untuk membuka sesi seminar, kami undang dengan hormat kepada Deputi Gubernur Bank Indonesia.
Bapak Yuda Agung untuk dapat menyampaikan keynote speech.
Kepada Bapak Yuda kami persilakan.
Yang terhormat Gubernur Bank Indonesia Bapak Perry Warjiyo.
Yang hadir secara online.
Yang kami hormati para senior kami, anggota Dewan Gubernur terdahulu.
Bapak Muliaman Hadad, Bapak Halim Alamsyah, dan Bapak Erwin Rianto.
Ketua Badan Supervisi Bank Indonesia Bapak Edi Purnawan.
Deputi Komisioner OJK Bapak Teguh Supangkat.
Perbanas Institute, Pak Hermanto Siregar.
Wakil Ketua Umum Perbanas Pak Taswin Zakaria.
Ketua Umum Apindo Pak Haryadi Sukamdani.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat siang, salam sejahtera bagi kita semua.
Salam, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Pertama, mari kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala.
Sehingga kita bisa hadir dalam acara peluncuran buku KSK ke
Tadi disebutkan karena KSK itu diterbitkan setahun dua kali ya secara semester.
Berarti KSK ini telah berusia 20 tahun.
Dan ini dulu diinisiasi oleh Bapak Mulyaman Hadad.
Waktu Bapak Muliaman Hadad masih apa Pak? Kepala Biro Stabilitas Sistem Keuangan.
Kemudian dilanjutkan oleh Pak Halim Alamsyah.
Dan terakhir Pak Erwin Rianto.
Jadi udah lengkap, kita udah dihadiri oleh para pendahulu kita.
Ini diterbitkan sebagai bagian dari reformasi sektor keuangan pada waktu itu.
Untuk membangun atau meningkatkan awareness dari para pelaku di sektor keuangan.
Tentang risiko-risiko yang kita hadapi.
Menjaga stabilitas sistem keuangan.
Momentum peluncuran KSK ke-40 ini juga
Buku ini diluncurkan ketika kita tahu.
Perekonomian global dihadapkan pada risiko stabilitas sistem keuangan.
Buku ini menjadi pengingat bagi kita semua.
Bahwa stabilitas sistem keuangan ini.
Dihadapkan pada berbagai tantangan.
Fragmentasi perdagangan dan juga investasi.
Di tengah pengetatan kebijakan moneter yang agresif.
Dilanda resflasi, resesi, dan inflasi.
Global financial condition juga mengalami pengetatan.
Seiring dengan pengetatan likuiditas global.
Kenaikan suku bunga dan meningkatnya risiko.
Siklus pengetatan kebijakan moneter yang sangat agresif.
Dan berlangsung cukup lama di berbagai negara maju.
Juga telah menimbulkan komplikasi pada stabilitas sistem keuangan.
Sebuah bank yang kalau di Amerika non sistemik.
Secara domestik juga non sistemik.
Bank regional yang berada di sekitar daerah.
Penyebabnya sebenarnya bukan hal yang baru.
Ini klasik dari bank run.
Yaitu terjadinya risk mismanagement.
Dalam pengelolaan sisi aset dan liabilities.
Di tengah kenaikan suku bunga global.
Yang mungkin sedikit membedakan adalah.
Tidak lama setelah itu sejumlah bank juga terimbas oleh krisis perbankan.
Yang diawali dengan SVB tadi.
Ya, kita tahu ada Sovereign Bank, kemudian ada First Republic.
Kemudian terakhir adalah PacWest Bank.
Dan kita juga tahu di Eropa, walaupun mungkin
Agak idiosinkratik, ya, tetapi kegagalan Credit Suisse.
Juga dipicu oleh kenaikan suku bunga yang tinggi secara global.
Di tengah masih tingginya inflasi di Amerika Serikat.
yang ditunjukkan oleh pasar tenaga kerja yang masih robust.
Kerentanan di sektor keuangan Amerika semakin menimbulkan dilema.
Di dalam mengendalikan inflasi di satu sisi.
Dan menjaga stabilitas sistem keuangan di sisi yang lain.
Ada beberapa lesson learned yang mungkin bisa kita pelajari.
Dengan apa yang terjadi di Amerika.
Pertama, pentingnya bauran kebijakan.
Di dalam pengelolaan makroekonomi.
Terlebih ketika otoritas dihadapkan pada dilema kebijakan.
Ketergantungan pada satu kebijakan saja seperti kenaikan kebijakan suku bunga.
Mengharuskan kenaikan suku bunga menjadi eksesif.
Yang kemudian berdampak kepada stabilitas sistem keuangan.
Kita jangan pernah mengunderestimate risiko dari bank non sistemik.
Bank sekecil apa pun tetap harus memiliki buffer yang kuat.
Baik dari sisi likuiditas maupun dari sisi permodalan.
Kejatuhan bank non-sistemik yang dapat dengan cepat menimbulkan risiko sistemik.
Terlebih di era digital seperti sekarang ini.
Di mana sosial media itu menjadi katalis bagi terjadinya bank run.
Sekarang banyak dibahas juga di seperti pertemuan di IMF kemarin juga.
Membahas mengenai hal ini.
Ketiga, munculnya lesson learned ketiga munculnya.
Model bisnis baru, terutama di tengah digitalisasi ekonomi dan keuangan.
Yang harus tetap disikapi dengan hati-hati.
Di dalam mengelola risiko yang mungkin belum pernah kita kenal.
Termasuk juga risiko cyber.
Yang ini juga harus diantisipasi dengan baik.
Bapak dan Ibu hadirin yang berbahagia.
Di tengah kerentanan stabilitas keuangan global.
Alhamdulillah kondisi makro finansial dan SSK di Indonesia tetap terjaga.
Momentum pertumbuhan ekonomi Indonesia terus terjaga.
Sebagaimana rilis PDB kemarin di triwulan 1 2023 sebesar
Tetap terjaga di atas 5%.
Kalau nggak salah sudah 6 kuartal ini sejak triwulan 4 tahun 2020.
Di sisi lain, inflasi yang memang sempat meningkat di tahun
Akibat kenaikan harga BBM telah secara gradual, secara perlahan juga menurun.
Dan pada April 2023 sebesar 4,5.
Yang lebih cepat dari perkiraan kami di Bank Indonesia.
Neraca pembayaran tetap baik sehingga ini juga mendukung ketahanan eksternal.
Dan stabilitas nilai tukar rupiah.
Di sektor keuangan, ketahanan perbankan tetap terjaga.
Didukung oleh permodalan yang tinggi, likuiditas yang memadai.
Dan juga risiko kredit yang terkendali.
Ketahanan sistem keuangan, terjaganya likuiditas dan suku bunga.
Yang kondusif telah mendukung kinerja intermediasi.
Pertumbuhan kredit meningkat telah mendukung kinerja di sektor korporasi.
Serta sinergi kebijakan antar otoritas dalam mendorong pertumbuhan.
Dan menjaga ketahanan sistem keuangan menjadi kunci di dalam mendukung.

Bapak, Ibu, dan hadirin yang kami hormati.
Terjaganya stabilitas sistem keuangan yang menopang pertumbuhan ekonomi.
Dapat tercapai melalui tadi tiga hal yang sudah di-emphasize oleh Bapak Gubernur.
Dan menjadi judul dari KSK sekarang ini.
Yaitu konsistensi, inovasi, dan sinergi.
Kata kunci itu merupakan dasar dari bagi.
Di dalam mengimplementasikan bauran kebijakan yang terkalibrasi.
Terencana dan dikomunikasikan dengan baik.
Dengan implementasi bauran kebijakan BI yang sejalan dengan bauran kebijakan nasional.
Di tengah risiko perekonomian dan sistem keuangan global yang meningkat.
Alhamdulillah, stabilitas sistem keuangan selama
Hingga sekarang berada dalam kondisi yang semakin terjaga.
Bank Indonesia konsisten di dalam menerapkan bauran kebijakan.
Untuk menjaga stabilitas makroekonomi.
Tetapi dengan tetap menjaga momentum pemulihan ekonomi nasional.
Kebijakan moneter tetap pro stability dalam mengendalikan inflasi dan gejolak eksternal.
Sementara kebijakan makroprudensial.
Kebijakan sistem pembayaran, pendalaman pasar keuangan.
UMKM dan ekonomi syariah tetap diarahkan pada pro growth.
Konsistensi kebijakan itu juga didukung oleh inovasi.
Pertama, di tengah siklus keuangan yang masih mengalami pemulihan.
Bank Indonesia berinovasi dengan kebijakan makroprudensial.
Untuk dapat mendorong sektor-sektor yang
Mendukung pemulihan ekonomi dengan tetap juga mendukung sektor-sektor yang terkena scaring effect.
Juga sektor inklusi dan sektor hijau.
Kedua, BI terus mendukung inklusi bukan hanya terhadap UMKM.
Tetapi juga terhadap masyarakat yang berpenghasilan rendah.
Dan usaha-usaha yang bersifat subsisten.
Dengan kebijakan rasio pembiayaan inklusif makroprudensial.
Ketiga, BI terus mendorong efisiensi ekonomi dan keuangan.
Melalui digitalisasi sistem pembayaran seperti BI Fast,
Ada QRIS, kemarin juga KKP, termasuk untuk cross border payment.
Ya, yang terus dikembangkan dengan berbagai negara termasuk negara-negara ASEAN.
Nah, dengan bauran kebijakan tersebut,
Maka stabilitas dan pertumbuhan ekonomi dapat dicapai.
Karena bank tetap memiliki appetite dan menyalurkan kredit pembiayaan pada sektor riil.
Konsistensi dan inovasi tersebut dibarengi dengan penguatan sinergi.
Untuk terus membangun optimisme dan mendorong pertumbuhan dengan tetap waspada terhadap berbagai tantangan.
Konsistensi dan inovasi bauran kebijakan serta sinergi dengan pemerintah, dengan KSSK.
Terus diperkuat untuk mendorong pertumbuhan dan pembiayaan perbankan.
Khususnya kepada sektor-sektor yang belum pulih.
Ke depan, stabilitas sistem keuangan tetap terjaga.
Ketahanan sektor keuangan juga terjaga dengan baik.
Didukung oleh likuiditas dan permodalan yang membantu.
Kredit kami perkirakan juga akan tumbuh tetap baik.
Tadi sudah disampaikan oleh Pak Gubernur.
Antara 10 sampai 12% didukung oleh permintaan dunia usaha.
Dari sisi demand-nya, dari sisi supply-nya.
Juga perbankan masih memiliki appetite yang masih cukup tinggi dalam menyalurkan kredit.
Kebijakan moneter ke depan.
Tetap diarahkan untuk menjaga stabilitas makro.
Sementara kebijakan makroprudensial.
Sistem pembayaran dan UMKM tetap diarahkan untuk terus menjaga momentum pemulihan ekonomi.
Perkembangan ekonomi dan keuangan global yang ditandai dengan melambatnya ekonomi global.
Dan meningkatnya risiko SSK mengharuskan kita semua.
Dan termasuk juga industri keuangan untuk tetap waspada dan bersinergi.
Sebagai penutup, kami harapkan.
Seluruh upaya bersama yang kita lakukan untuk memperkuat stabilitas sistem keuangan.
Menjadi landasan kita untuk menuju Indonesia maju.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dan terima kasih kepada Deputi Gubernur Bank Indonesia Bapak Yuda Agung.
Yang telah membuka sesi seminar pada siang hari ini.
Bapak Ibu, dapat kami informasikan kembali bahwa soft file buku KSK.
40, Buku KSK ini telah dipublikasikan selama 20 tahun.
KSK pertama diluncurkan pada edisi Juni 2000.
Baik Bapak Ibu, selanjutnya sesi seminar akan dipandu oleh moderator Ibu Kania Sutisna Winata.
Ibu Kania merupakan Senior Anchor Media Group Network.
Sekaligus menjabat sebagai Asisten to CEO Media Group.
Sebelumnya, beliau juga berpengalaman sebagai CEO Medcom.id.
Beliau telah berpengalaman lebih dari 15 tahun dalam bidang media.
Dan pernah mewawancarai tokoh-tokoh prominen nasional maupun internasional.
Dan World Bank President 2012 sampai 2019 Jim Yong Kim.
Baik, kepada Ibu Kania, kami silakan.
Baiklah, terima kasih Mbak Dita dan juga Mas Bimo.
Mohon maaf tidak saya bisa sebutkan satu.
Bapak Ibu sekalian, mungkin saya ingin mengulang kembali.
Apa yang tadi sudah disampaikan bahwa di tengah tekanan dan tren perlambatan ekonomi global saat ini.
Syukur alhamdulillah ya, Indonesia masih mencatatkan pertumbuhan yang positif.
Dengan pertumbuhan sebesar 5,31% pada tahun lalu.
Pertumbuhan ini juga berlanjut di triwulan pertama tahun ini.
Dan diperkirakan akan terus positif pada tahun ini.
Berbagai indikator ekonomi juga menunjukkan stabilitas sistem keuangan Indonesia.
Masih terjaga dan cukup resilient dalam menghadapi tekanan ekonomi global.
Dan juga agresifnya pengetatan kebijakan.
Dan di sisi lain tadi juga sudah dipaparkan kinerja intermediasi perbankan.
Juga menguat dengan pertumbuhan penyaluran kredit sebesar 11,35% pada tahun 2022.
Kemudian ini juga sebenarnya lebih tinggi dibandingkan tahun sebelumnya.
Nah, menguatnya kinerja intermediasi ini tentunya merupakan hasil dari respon kebijakan akomodatif.
Dan juga sinergi dari otoritas dan para pemangku kebijakan.
Mmm.
Dan para pemangku kebijakan memperkuat koordinasi dan juga kewaspadaan.
Terhadap situasi dan resiko pasar keuangan global.
Di tengah kita pada siang hari ini, di tengah-tengah kita maksud saya.
Sudah hadir tiga pembicara istimewa yang akan segera saya undang.
Untuk bergabung bersama saya di atas panggung.
Yang pertama-tama adalah Ibu
Yati Kurniati, Kepala Departemen Kebijakan Makroprudensial Bank Indonesia.
Kemudian juga Bapak Hermanto Siregar, Rektor Perbanas Institut.
Dan juga Bapak David Sumual, Chief Economist PT Bank Central Asia Terbuka.
Kami persilahkan untuk naik ke atas panggung.
Baiklah. Selamat siang Ibu Yati, selamat siang Pak Hermanto dan juga Pak David.
Apa kabarnya? Sungguh luar biasa, ini nampaknya pertama kalinya ya kita kembali ya duduk bersanding bertatap.

Bapak Ibu sekalian, untuk mengawali diskusi kita pada siang hari ini, saya ingin mempersilahkan kepada masing-masing narasumber.
Untuk memberikan pemaparan singkat, singkat saja, sekitar mungkin 10 sampai dengan 15 menit sesuai dengan bidangnya.
Untuk itu langsung saja saya persilahkan kepada pembicara pertama yang juga adalah tuan rumah begitu ya untuk memberikan pemaparannya.
Ibu Yati Kurniati, Kepala Departemen Kebijakan Makro Prudensial. Dipersilakan.

Pak Yuda, Pak Muliaman, Pak

Deg-degan ya, Bu, ya. Terima kasih sekali Bapak atas kehadirannya juga Bapak Ibu sekalian dan para narasumber.
Sebenarnya tadi yang disampaikan Pak Yuda itu udah detail sekali.
Jadi saya hanya akan.
Memperdalam sedikit, terutama di tengah tantangan global maupun key resiko ya.
Jadi kalau kita bisa di slide pertama, kami seperti juga tadi telah disampaikan oleh Pak Yuda maupun juga Pak Gubernur.
Bahwa tantangan di global yang kita hadapi, tadi sudah dikatakan bahwa perlambatan perekonomian global,
Inflasi yang tinggi, kemudian juga dengan pasar tenaga kerja yang juga di Amerika Serikat yang masih ketat.
Itu sebenarnya spill over-nya yang kita cermati bagaimana impact-nya ke perekonomian kita.
Di tengah itu juga ada tantangan atau resiko-resiko dari stabilitas sistem keuangan di global juga.
Seperti halnya yang kegagalan bank sebagaimana tadi juga telah dijelaskan oleh Pak Yuda.
Meskipun direct impact-nya itu relatif sangat rendah.
Memperdalam, mengamati terus bagaimana spillover-nya ke perbankan kita.
Karena bisnis dari perbankan, financial sector itu kan kepercayaan.
Jadi sentimen sedikit saja, sentimen negatif akibat kejadiannya di luar.
Tapi meskipun exposure-nya rendah, tapi kalau gara-gara sentimen negatif bisa saja mempengaruhi.
Karena ada similarity dari model bisnis, bisa dianggap resikonya yang dihadapi juga sama.
Memang di tengah resiko-resiko tersebut kita lihat perkembangan di Indonesia sendiri dari sejak.
Tadi juga sebenarnya Pak Yuda juga menunjukkan bahwa improvement pemulihan ekonomi kita itu quite signifikan.
Yang biru itu untuk menunjukkan bahwa dari segi resiko kreditnya telah menurun.
Yang merah itu kan periode COVID ya.
Kemudian kredit sudah tumbuh lebih tinggi.
Kemudian NPL juga menurun.
Kemudian yield SBN sudah lebih baik, lebih dengan turun.
Kemudian juga memang di sini ini periode Maret, tapi sekarang ini kan nilai tukar sudah menguat kembali.
Dengan intermediasi yang terus tumbuh ini, kita terus memperkuat.
Diupayakan intermediasi terus dapat pulih untuk mensupport pertumbuhan ekonomi.
Dan kalau kita lihat intermediasi ini dari mana ininya?
Jadi sebenarnya kalau dari sisi demand kita lihat.
Korporasi juga telah pulih.
dan di situ ini juga ada misi lagi dan itu sangat penting karena kita lihat
Juga capex, capital expenditure juga tinggi dan memang kalau kita lihat sudah tidak steep lagi kenaikannya.
Sudah melandai, tapi stay pada tingkat yang tinggi.
Di situ yang dari sisi korporasi, demand untuk ekspansi perekonomian itu kelihatan.
Di sini juga kalau dari hasil survei teman-teman di Departemen Statistik kami juga menunjukkan bahwa.
PMI Indonesia ada di zona ekspansi dengan juga kepercayaan ekspektasi dunia usaha juga yang arahnya positif.
Dan ini mendorong kebutuhan untuk pembiayaan, adanya kebutuhan untuk pembiayaan yang bisa mendorong intermediasi lebih lanjut.
Di sisi rumah tangga juga trennya positif dengan dibukanya mobilisasi.
Mobilisasi yang telah makin terbuka dan sudah kembali normal.
Konsumsi spending, konsumsi spending juga sudah positif dan ini juga terus mendorong kredit konsumsi.
Meskipun memang kalau untuk yang seperti permintaan properti itu belum sepenuhnya pulih.
Tapi perbaikan-perbaikan itu sudah mulai kelihatan.
Dan bagaimana kita bisa terus mendorong intermediasi?
Di luar yang sekarang ini terjadi.
Kalau kita mendengar dari pemerintah yang terus mendorong hilirisasi, potensi kebutuhan pembiayaan untuk hilirisasi itu sangat tinggi.
Dan hilirisasi ini tidak hanya melulu di sektor tambang, tapi juga kita perlu mendorong hilirisasi di pertanian.
Hilirisasi di situ juga yang terkait dengan perikanan maritim.
Karena sektor-sektor itu yang bisa memperkecil disparitas pendapatan.
Jadi karena coverage-nya dia lebih banyak juga ke yang kecil-kecil, perusahaan-perusahaan kecil.
Kalau kita bicara tambang itu kan lebih ke menengah atas dan.
Dan korporasinya korporasi-korporasi yang ya relatif menengah ke atas.
Tapi kalau kita bicara sektor-sektor pertanian, perkebunan, perikanan, ini coverage-nya lebih.
Kita bisa mengangkat sektor-sektor untuk juga sekaligus mendukung pemerataan.
Tadi juga untuk mendukung ini semua.
Proses digitalisasi.
Yang mendukung financial services yang terus meningkat.
Kita bisa melihat bagaimana interkoneksi yang makin tinggi dari adanya perkembangan di digitalisasi.
Inovasi-inovasi yang disupport dengan teknologi juga mendorong interkoneksi yang makin tinggi.
Antar tidak hanya di sektor keuangan sejenis, tapi juga interkoneksi dengan sektor-sektor.
Udah ada ekosistem ekosistem yang saling terkait satu sama lainnya.
Ekosistem dari fintech terkait dengan perbankan, terkait dengan e-commerce.
Dan itu yang kita harus menyikapi dengan mencermati dengan baik.
Dalam rangka dari sisi otoritas juga.
Bukan menghentikan proses inovasi, tapi kita juga.
Untuk apa yang kita bisa persiapkan untuk regulatory dan supervisory-nya supaya mitigasi
Resiko resiko-resiko yang mungkin timbul.
Terlebih lagi juga inovasi-inovasi di financial services seperti mulai timbulnya kripto yang
Dan aktivitas-aktivitas di aset itu yang aset kripto yang juga saling interkoneksi.
Dan kita lihat sumber trigger dari kejatuhan bank itu kan juga di AS, di Amerika Serikat.
Itu asalnya ada yang fail di crypto, yang di pertama kali ya Signature Bank, kemudian juga yang tech firm.
Dan isu mengenai konsentrasi kepemilikan deposit di situ juga menjadi.
Perhatian kami dalam rangka mitigasi risiko supaya kejadian sama tidak terulang di Indonesia.
Itulah kenapa kita juga menjadi lebih memperhatikan lagi. Jadi tidak hanya dari sisi ketahanan permodalan yang diperlukan.
Tapi juga dari sisi kita harus memperhatikan resiko-resiko dari likuiditas.
Satu institusi keuangan dengan institusi yang lain, apalagi didukung dengan teknologi.
Jadi teknologi memberikan kemudahan memfasilitasi transaksi, tapi kita juga mesti siap untuk mitigasi resikonya.
Di samping itu satu hal lagi yang memang sekarang ini lagi menjadi tema juga di dalam KSK ini adalah bagaimana kita mendorong.
Intermediasi untuk mendukung hijau, ekonomi hijau.
Memang belum banyak yang kita lakukan, tapi ini memang butuh sinergi dengan berbagai otoritas terkait.
Karena untuk yang hijau, untuk sektor hijau ini dari Bank Indonesia sendiri memang kami mensupportnya dengan memberikan insentif.
Untuk bank yang memberikan kredit di pembiayaan hijau.
Kerjasama koordinasi di pemerintahan untuk clear yang termasuk hijau definisinya seperti apa.
Sehingga perbankan juga akan menjadi lebih jelas.
Karena proses transisi pun dari yang brown sector ke green sector itu sendiri sudah bisa dikatakan proses menuju hijau.
Jadi memang sekali lagi sebagaimana tadi disampaikan Pak Yudi.
Juga koordinasi sinergi antar otoritas, terutama di KSSK.
Kita saling mendukung untuk menjaga ketahanan sistem keuangan supaya terus makin kuat.
Memitigasi berbagai risiko yang timbul, termasuk juga terakhir ini dengan penguatan KSSK.
Kita juga memperkuat pencegahan penanganan krisis.
Kita melihat bagaimana di Amerika Serikat weekend resolution itu menjadi penting.
Itu yang sedang kami garap bersama.
Supaya apa pun, ya mudah-mudahan tidak terjadi kondisi yang seperti itu.
Tapi sedia payung sebelum hujan.
Sedia payung sebelum hujan.
Nanti kita coba untuk gali lebih lanjut dari paparan yang sudah disampaikan oleh Ibu Yati.
Tapi saya ingin beralih dulu ke pembicara berikutnya.
Mohon maaf Pak Hermanto, mungkin saya beri kesempatan dulu kepada Pak David untuk memberikan pemaparannya.
Mungkin Pak David bisa melengkapi dengan kurang lebih seperti apa kondisi termutakhir terkini begitu ya.
Perekonomian global, domestik, dan prospeknya ke depan.
Baik, terima kasih Mbak Kania atas perkenalannya.
Yang saya hormati Pak Mulyaman, Pak Erwin, Pak Yuda, Pak Halim, Bapak Ibu sekalian.
Sebenarnya menyambung apa yang disampaikan tadi oleh Pak Perry Warjiyo di pembukaan dan juga Pak Yuda.
Saya hanya ingin melanjutkan saja sebenarnya kondisi global, termasuk yang kita mungkin agak khawatir itu kondisi perbankan ya.
Terutama di Amerika Serikat itu bagaimana dampaknya?
Jadi saya akan bagi dua bagian untuk pemaparan pada sore ini.
Nah, ini kita ada big data Bapak Ibu ya.
Jadi biasanya kita tunggu data dari BPS itu laggingnya cukup lama.
Jadi untuk kuartal 1 ini kan baru keluar kemarin ya.
Nah, kita ingin bisa mengupdate kalau bisa.
Tiap minggu, bahkan kalau bisa ini tiap hari seperti apa sih kondisi ekonomi.
Nah, kita coba kembangkan ada dua indeks, namanya indeks transaksi belanja dan indeks transaksi bisnis.
Ini keduanya harusnya bergerak berbarengan.
Nah, ini indeks transaksi bisnis dari kurang lebih sekitar 60.000 ya.
Apa namanya, nasabah kami korporasi baik menengah, besar maupun kecil.
Kita lihat memang sudah sejalan ya dengan pertumbuhan kita.
Di kuartal 1 ini kita tumbuh 5%.
Namun kita perlu waspada memang di April agak sedikit penurunan.
Penurunan di Maret, April, dan kita lihat di Mei ada sedikit rebound.
Ya, jadi kita perhatikan, bandingkan antara Ramadan tahun ini dibandingkan Ramadan tahun lalu, memang ada sedikit penurunan.
Tapi kalau dibandingkan sebelumnya 2019 atau apa 2021 maksud saya.
Dibandingkan masa pandemi sudah jauh lebih tinggi.
Jadi ada faktor low base effect kelihatannya pengaruh ke belanja maupun penerimaan dari pebisnis.
Nah, ini kita coba gambarkan trajektori ekonomi kita dari saving rate nasabah.
Kita bandingkan dengan revenue growth-nya.
Revenue growth ini sebenarnya perhitungannya sederhana dari mutasi kredit.
Jadi kalau kita lihat mutasi kreditnya makin baik, tentu cash flow-nya makin baik, dia akan mengarah ke kanan.
Ya, atau ke kiri dari Bapak Ibu sekalian.
Jadi kita lihat di situ 2018 masa normal banyak nasabah yang mencari kredit ya, atau permintaan kreditnya cukup tinggi.
Tapi kita lihat di masa 2020, masa pandemi, itu revenue-nya turun.
Cash flow-nya negatif bisa dibilang.
Dan kita lihat banyak yang menyimpan dananya di 2020.
Nah, di 2022 kita lihat revenue dari banyak perusahaan itu membaik ya.
Di 2022 dan di 2023 ada sedikit penurunan.
Di kuartal 1, tapi permintaan kreditnya mulai meningkat.
Jadi kita lihat arahnya sedikit ke bawah ya dari diagram tersebut.
Nah, dari indikator sektor riil ini biasanya dipakai oleh ekonom untuk melihat kondisi ekonomi penjualan mobil, motor, penjualan retail.
Tadi baru diumumkan oleh Bank Indonesia juga penjualan retail dan indeks kepercayaan konsumen.
Kemarin juga diumumkan oleh Bank Indonesia itu angkanya cukup baik.
Jadi ada optimisme sebenarnya yang kita lihat di masyarakat maupun pebisnis.
Kredit angkanya terakhir di Maret 9,5.
Lalu kita lihat indeks manufaktur juga kurang lebih stabil ya.
Tapi yang agak khawatir ini indeks manufaktur dari China kita lihat kembali di bawah 50.
Kalau di bawah 50 artinya ada indikasi mereka kontraksi.
Walaupun sebelumnya 3 bulan terakhir nih mereka ekspansif kelihatannya di China.
Nah, satu hal yang perlu kita
Cukup encouraging juga kita lihat di sini adalah pertumbuhan PDB nominal itu masih lebih tinggi dari pertumbuhan kredit.
Nah, ini berbeda di masa booming kredit, sorry, booming komoditas di 2000.
Pertumbuhan kredit kencang, tapi pertumbuhan PDB nominalnya di bawah.
Jadi ada ekses yang cukup besar di situ.
Nah, kali ini kita lihat pertumbuhan kreditnya masih di bawah pertumbuhan PDB nominal.
Harusnya setara kalau kita lihat bahkan di era booming komoditas itu 2010-14 lebih tinggi pertumbuhan kreditnya.
Jadi memang ada dua hal yang, satu hal sebenarnya yang penting di sini kita perhatikan.
Berbeda dengan era 2010-14 ketika booming komoditas, kita lihat sekali kontribusinya di PDB ya yang diumumkan kemarin.
Itu kontribusi investasi di konstruksi dan bangunan cukup tinggi.
Sekitar 1,5 sampai 2,5%.
Tapi terakhir kita lihat memang setelah masa pandemi investasi di sektor bangunan walaupun harga komoditas relatif cukup tinggi.
Satu tahun terakhir ini belum terjadi spillover effect.
Kita lihat investasi bangunannya kontribusi ke pertumbuhan ekonomi terus turun.
Terakhir angkanya di dua kuartal terakhir sekitar 0,2 sampai 0,4%.
Dari angkanya tadi sekitaran 1,5 sampai 2,5.
ketika masa booming kredit booming komoditas di dua ribu sebelas dua ribu tiga belas

ini ada data dari bursa sangat menarik sekitar delapan ratus tiga puluh perusahaan yang ada di bursa
Kita lihat revenue growth-nya itu cukup bagus, Bapak Ibu sekalian.
Jadi sejak 5 kuartal terakhir sampai data kuartal 1 2023, ini perusahaan-perusahaan yang listing di bursa itu revenue growth-nya sebenarnya positif.
Dan kita lihat juga debt to equity ratio-nya juga rendah ya, kita lihat di situ.
Dan ini data agregasi dari semua perusahaan yang ada di bursa yang sudah listed ya.
Ini sebagai proxy aja untuk melihat kondisi perusahaan.
Nah, ini kalau kita lihat, kita bagi ke beberapa sektor, capex di beberapa industri juga ini kita lihat cukup ekspansif.
Kecuali di sektor tambang kita lihat di situ dan manufaktur logam memang sedikit negatif.
Jadi kita lihat jasa industri, produk konsumen, properti, bahkan ini relatif capex-nya positif semua.
Ini lewat saja, ini kita melihat memang permintaan kredit dari bank ini masih tumbuh, ini sesuai dengan survei. Positif.
Nah ini, tapi kita harus juga memperhatikan sebenarnya satu hal.
Ini kita coba membuat indeks sentimen, news sentiment.
di akhir tahun lalu banyak berita berita soal resesi global soal phk dan seterusnya

Jadi kalau kita lihat memang sentimen.
terakhir ini juga berita eksternalnya terkait dengan krisis perbanan
jadi memang ini juga mungkin mempengaruhi faktor psikologis ya buat pengambil keputusan maupun juga pebisnis dan masyarakat
Psikologis ya buat pengambil keputusan maupun juga pebisnis dan masyarakat.
Nah, satu hal juga kita harus perhatikan dampak mungkin perlambatan, jadi ada indikasi perlambatan kemungkinan untuk Amerika Serikat dalam hal ini karena kita lihat juga Fed sudah menahan kelihatannya kemungkinan besar ya.
Kalau lihat dari Fed Fund Futures-nya, mereka akan menahan suku bunga ke depan. Dan ini mungkin bisa saja berpengaruh ke beberapa sektor yang banyak kita porsinya cukup besar ke Amerika Serikat.
Di situ ada beberapa apa namanya sektor, dan ini mungkin kita harus carikan pasar yang harus membuka pasar-pasar baru juga, diversifikasi ke pasar yang lain selain Amerika Serikat.
Nah, sekarang mungkin masuk ke impact-nya ke Indonesia ini seperti apa sebenarnya.
Nah, ini kondisi terakhir harga saham kita tahu Signature Bank nearly zero. Kita lihat dibandingkan awal tahun, lalu juga Signature, sorry, First Republic juga ya.
Ini beberapa bank ini sudah diambil alih oleh beberapa bank besar lain di Amerika Serikat. Namun kita lihat sudah ada pemulihan dari sisi indeks volatilitasnya.
Untuk saham, obligasi, valas kita lihat volatilitasnya menurun. Jadi peaknya di sekitaran pertengahan bulan Maret.
Ini kita lihat sudah mulai menurun, Bapak Ibu sekalian.
Nah, satu hal memang yang harus kita perhatikan semasa QE, eh sorry, semasa pandemi, QE yang dilakukan oleh Amerika Serikat ini kelihatannya cukup kencang, Bapak Ibu sekalian.
Jadi pertumbuhannya kurang lebih kita lihat aset dari Bank Sentral Amerika Serikat tumbuh mungkin lebih dari

Aset bank komersial Amerika Serikat maupun sisi
Kewajiban dari bank-bank komersil di Amerika Serikat.
Jadi kita lihat beberapa bank liability-nya meningkat ya.
Jadi banyak yang menyimpan dana di sana.
Itu banyak dana yang masuk dari perusahaan-perusahaan startup.
Yang memang dananya berlimpah ketika masa pandemi.
Mereka melakukan beberapa corporate action.
Itu demand-nya cukup tinggi ya waktu itu selama pandemi.
Next. Nah, kita lihat sekarang berbeda kondisinya.
Jadi setelah QE-nya berakhir, kita lihat suku bunga Fed terus meningkat.
Lalu kita lihat juga US Treasury ini kita lihat harganya kecenderungan menurun ya.
Dan ini mempengaruhi sisi aset dari perbankan di Amerika.
Sekarang kurang lebih ada sekitar 4.200 bank yang ada di Amerika Serikat.
Ini banyak yang mengatakan para ekonom cukup besar juga.
Cukup dominan juga yang sekarang kondisinya underwater.
Jadi sekarang kita lihat angkanya memang ada yang mengatakan sekitar 600 sampai 700 billion dollar.
Yang unrealized loss dari perbankan di Amerika Serikat.
Satu persoalan kita lihat di sini memang dana masyarakat kecenderungan.
Di dana pihak ketiga di Amerika Serikat itu menurun.
Kenapa? Karena banyak juga yang lari ke money market fund atau reksadana pasar uang.
Karena memang simpanan bank, suku bunga simpanan di Amerika Serikat itu relatif rendah.
Kita lihat di situ suku bunga depositonya yang satu tahun hanya 1,5.
Lalu kita lihat padahal reksadana pasar uang di sana itu yieldnya bisa 4,4 sampai 4,8%.
Dan mereka bisa putar dananya dan menaruh atau memarkir dananya itu di overnight dari instrumen Fed.
Apa namanya, ditawarkan setara dengan suku bunga Fed 4,7.
Dan mereka juga ada instrumen pasar modal yang lain, obligasi retail atau treasury direct, ini juga yieldnya juga cukup tinggi.
Jadi ada bleeding kelihatan dari perbankan ini masuk ke money market fund ya.
Untungnya di Indonesia nih instrumen semacam ini nggak ada ya Bapak Ibu sekalian ya, jadi nggak perlu khawatir.
Tambah lagi dengan media sosial, Bapak Ibu. Ini satu ilustrasi bagaimana Silicon Bank.
Ini ada Twitter dari salah satu apa namanya, pemain di startup di Amerika Serikat.
Jadi paginya dia masih chatting-chatting dengan pegawainya.
Besokan harinya dia menyadari bahwa dia sudah tidak bisa tarik lagi dananya dari Silicon Valley Bank ya.
Jadi kita lihat di sini cepat sekali 1-2 hari, dan ini mungkin the first banking crisis katanya dalam Twitter.
Generation. Jadi jauh lebih cepat kolapsnya dibandingkan kondisi waktu bank-bank Amerika Serikat bermasalah di tahun 2008.
Nah, kalau di Indonesia sendiri kita lihat kenaikan likuiditas tidak semasif di Amerika Serikat tadi ya.
Dan kalau kita banding-bandingkan beberapa data ini bank-bank di Amerika Serikat maupun di Eropa ya.
Kita bandingkan dengan top 10 perusahaan-perusahaan yang ada di Indonesia.
Top 11, 20, top 21 sampai 48. Kita lihat contohnya, kita ambil equity tier 1.
Ya, ini salah satu perbandingan yang gampang biasanya dipakai oleh analis di dunia.
Kita lihat kita mungkin salah satu yang tertinggi di dunia.
Saya sering ketemu investor, ini kok permodalan di Indonesia tinggi sekali katanya.
Nah, kita lihat di sini memang confidence di market juga sangat baik karena memang dari sisi CAR.
Perry ya, dan juga Common Equity Tier 1 ini juga sangat kuat ya.
Dari sisi aset liquidnya juga kita lihat walau cukup tinggi ya, sekitar 23 sampai 55% di sebelah kanan. Kualitasnya berarti yang harus PH.
Nah, ini kita coba lakukan semacam simulasi kalau nilai obligasi misalnya turun gitu ya.
Atau misalnya ada loan loss sampai
Ini kita lakukan simulasi dan kita jauh lebih tinggi posisinya dibandingkan banyak bank-bank global lainnya.
Indonesia. Next. Nah, satu hal lagi, tidak seperti di Amerika yang nilai atau total return dari obligasinya menurun.
Kita lihat di sini untuk tenor 1-3 tahun sampai yang di atas 10 tahun.
Itu sebenarnya kita lihat harganya semua turun dan total returnnya turun.
Nggak heran tadi mereka mengalami unrealized loss tadi.
Dan beberapa harus realize loss-nya karena tadi ada rush dari nasabahnya.
Jadi terpaksa mereka jual obligasi yang
Nah, di Indonesia total return-nya ini masih positif Bapak Ibu sekalian.
Jadi kita lihat ini pembeda, tentunya pembeda di mana persepsi risiko kita juga bagus ya.
Dan kita juga selama pandemi tidak ada masalah dengan rating.
Rating kita tetap stabil ya. Mudah-mudahan nanti ke depan juga akan di-upgrade.
Jadi ada persepsi yang buruk ya, risiko di UST tadi, dan ada masalah juga sekarang debt ceiling ya.
Harus tambah terus utangnya sekarang 31 triliun.
Bulan Juni ini harus disetujui oleh DPR-nya mereka supaya mereka bisa lanjut ya.
Apa namanya, aktivitas pemerintahan di sana.
Nah, ke depan saya pikir satu hal yang bisa mendorong perekonomian itu adalah belanja pemerintah.
Kita lihat di sini likuiditas pemerintah sebenarnya sangat ample ya.
Kita lihat di sini kalau kita banding-bandingkan, saya hitung.
Saving investment gap untuk beberapa sektor, pemerintah, swasta, rumah tangga, BUMN.
Jadi sektor pemerintah dan juga kita lihat di sini kalau swasta memang agak menurun kita lihat likuiditasnya.
Tapi tadinya semasa pandemi sangat tinggi ya.
Dan ini bisa kita lihat menjadi pendorong, penghela pertumbuhan ke depan ya.
Karena memang ini jadi tenaga dalam ke depan ya.
Nah, ini kita lihat dana pemerintah yang ada di Bank Indonesia, ada di perbankan.
Maupun dana Pemda yang ada di perbankan itu cukup besar Bapak Ibu sekalian ya.
Dana pemerintah yang ada di perbankan contohnya itu sekitaran 300 triliun, Bapak Ibu, cukup besar sekali ya.
Nah, ini terakhir ada survei kami terhadap 600, ini slide terakhir.
ini bagaimana dengan data ini bagaimana dengan data pemerintah ini sudah di servei ini sudah di servei ini sudah di servei ini sudah di servei ini sudah di servei
Ini bagaimana dampak pemilu terhadap minat mereka melakukan ekspansi usaha maupun juga mengambil kredit?
Ternyata ini tidak ada dampak yang terlalu signifikan kita lihat ya.
Jadi mereka melihat 62% itu mengatakan tidak mempengaruhi minat mereka untuk melakukan ekspansi.
Bahkan di survei terakhir ini mereka yang mengaku ingin menambah atau mengajukan kredit baru itu meningkat dari 41% menjadi 40.
Jadi ini berita baik juga bahwa kelihatannya ke depan juga walaupun ada berita buruk, banyak kapasitas utilization dari perusahaan-perusahaan di Indonesia itu under.
Di bawah sekarang ya, di bawah rata-rata, dan mereka harus tingkatkan kapasitas utilisasinya karena permintaan juga kita lihat di domestik ini cukup.
Saya pikir saya akhiri dulu di sini.
Ya, baiklah. Boleh tepuk tangannya Bapak Ibu sekalian.
Terima kasih Pak David.
Tadi kita sudah dengarkan catatannya dari Pak David dan berikutnya tentunya yang paling pamungkas, Pak Hermanto.
Dari kalangan akademisi mungkin punya pandangan yang sedikit berbeda.
Pak Hermanto kalau melihat semua catatannya positif, jadi apa dong yang perlu diwaspadai ya, kurang lebih seperti itu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat siang, salam sejahtera buat kita semua.
Sudah banyak sekali yang disampaikan ya.
Jadi saya kira nggak banyak lagi Mbak Gania yang saya bisa tekankan ya dari Pak Ferry tadi, Pak Yuda dan
Bu Yati dan barusan Pak David.
Oh ya, pertama selamat atas peluncuran KSK 40, Bu.
Suatu apa dokumen yang sangat penting ya bagi kami di kampus juga, itu menjadi sesuatu yang dijadikan rujukan juga.
Oleh para mahasiswa maupun dosen-dosen.
Saya meng-highlight sedikit saja dalam perspektif yang agak lebih makro lagi dari yang.
Jadi kata atau simpulan pertama yang bisa kami sampaikan dari pengamatan akhir-akhir ini, setahun lebih terakhir ini adalah
Bahwa sektor jasa keuangan itu menjalankan fungsi intermediasi secara cukup baik.
Jadi pandemi COVID-19 sendiri relatively bisa teratasi dengan alhamdulillah baik ya.
Pasca pandemi, sekarang ini sudah endemi ya, kita juga melihat beberapa perkembangan yang menggembirakan.
Tetapi habis pandemi ada lagi goncangan, ada lagi tantangan ya.
Next, yaitu adanya bank yang sifatnya bisa kita katakan gagal di Amerika, kemudian juga bank Swiss yang juga mengalami masalah gitu ya.
Kenapa kami sebut cukup bagus, khususnya perbankan ya yang saya lihat.
Jadi kalau bicara dana pihak ketiga, Mbak Kania ya, cenderung meningkat. Ya.
Terutama Giro dan Oke Deposito juga gitu ya.
Jadi yang memang murah, sebagian agak mahal gitu.
Dan data terakhir menunjukkan bahwa ini berlanjut ya.
Meningkat lagi 7% ya di bulan Maret kemarin.
Untuk kredit, jadi dananya sudah didapatkan, disalurkan sebagai kredit.
Kemudian komposisi jenis kreditnya juga relatif stabil ya.
Di beberapa tempat memang investasi meningkat seperti tadi ya.
Tapi pada umumnya.
Paling mayoritas masih di modal kerja ya Bu Yati ya.
Kemudian ya di sana ada satu catatan kecil di bawah ya.
Kredit investasi tumbuh 11,4% terakhir.
Kualitas daripada industri perbankan kita juga oke.
Nah, bagaimana dengan BPR?
BPR juga menunjukkan kecenderungan perkembangan yang sama.
Ya. Di sini ditunjukkan untuk DPK dan kredit. Ya.
Untuk summing up-nya lah gitu ya.
Saya ambil 5 aja di sana ya.
Bahwa kalau kita sebut intermediasi,
Intermediasinya cukup bagus ya Bu Yati ya.
Jadi memang 2020 LDR itu sempat 82 persenan ya.
Kemudian kita lihat di dalam beberapa bulan terakhir.
Stabil di angka sekitar 80-79 gitu.
Jadi karnya juga terjaga ya.
Jadi pada waktu pandemi 2020.
Belakangan di angka 20.
Bopo untuk efisiensi juga kita lihat cukup baik ya.
Nah, terjadinya kegagalan dua bank Amerika Serikat.
Dan sebuah bank utama Swiss meningkatkan risiko.
Yang dihadapi perbankan global.
Jadi kalau kita lihat seperti tadi yang disampaikan Pak David ya.
Ini kondisi yang kiri atas ya.
Stok cukup tajam ya turunnya di sana.
Kemudian ada perubahan ekspektasi terhadap.
Jadi policy rate kita lihat di 2023 ini.
Sempat diramalkan sangat tinggi ya.
Secara ini ke depannya diperkirakan tidak seperti itu ya.
Malah relatif rendah dan melandai.
Utamanya adalah di Amerika dan di Eropa.
Kemudian seperti tadi yang disampaikan ya.
Di grafik kiri bawah itu ya.
Yang warna hijau itu adalah untuk government ya.
Itu kita lihat ada kenaikan yang sangat tinggi.
Overall diperkirakan dampak yang di Amerika itu juga menyebabkan kontraksi.
Jadi minus 0,4 di US ya.
Dan sekitar minus 0,4 juga di Eropa.
Jadi memang benarlah ya bahwa hasil kajian seperti ini ya.
Ada suatu dampak tetapi tidak.
Namun adanya medsos tadi ya.
Ini yang membuat seolah-olah situasinya amat sangat mengkhawatirkan gitu ya.
Terus ya terhadap sektor lain.
Lembaga keuangan non bank ada pengaruh juga ya.
Jadi gambar yang kiri bawah itu yang sangat ditekankan di
Financial reportnya IMF bulan April yang di terakhir itu ya.
Itu adalah di real estate ya.
Memang sangat tajam ya untuk Asia Pasifik di Tiongkok khususnya.
Kemudian yang kiri atas itu menunjukkan adanya preferensi dari lembaga non bank ya.
Terhadap investasi yang sebetulnya bisa dikatakan illiquid lah gitu ya.
Menunjukkan tadi ya bahwa antara bank dan non bank ini ada interlinkages juga.
Yang artinya nanti diperlukan suatu apa untuk masing-masing negara ya.
Suatu kebijakan yang memang bisa mengatur suatu keseimbangan ya.
Jadi kuncinya adalah mencapai suatu keseimbangan.
Terakhir, oh, ini aja ya.
Ini transmisi pengaruh dari geopolitik saja.
Pertama adalah BI perlu melanjutkan respon bauran kebijakan yang sudah dibuat dengan baik ya.
Dalam beberapa tahun sejak pandemi kemarin ya.
Menjaga stabilitas dan mendorong pertumbuhan.
Jadi di dalam teori juga kita mengajar di kampus, Bu, ya.
Bahwa kalau kita bicara bank sentral tidak hanya moneter saja. Ya.
Tapi moneter dan juga ada makroprudensialnya dan sebagainya yang ujungnya adalah mendorong pertumbuhan ekonomi.
Ya, moneter untuk stabilitas utamanya adalah inflasi.
Ya, kemudian makroprudensial, digitalisasi sistem pembayaran, pendalaman pasar uang, program ekonomi inklusif dan hijau, ya.
Ini adalah untuk pertumbuhan khususnya yang berkelanjutan.
Sisi yang lain, OJK perlu memastikan perbankan menerapkan dengan baik manajemen risiko dan tata kelola dalam setiap aktivitas bisnis dan lines of defense-nya bank.
Ya. Selain itu memperhatikan yang ada ya.
Perlu juga memfokuskan pengawasan utamanya pada risiko suku bunga dan risiko likuiditas perbankan.
Sambil menutup data gap yang masih ada ya terkait non-bank intermediaries.
Dan LPS nampaknya juga sudah cukup baik dan ini tetap diperlukan untuk meningkatkan kepercayaan masyarakat terhadap perbankan.
Serta mendukung ekonomi nasional agar bisa lebih sinergetik lagi ke depannya.
Baik, terima kasih Pak Hermanto. Boleh tepuk tangannya Bapak Ibu sekalian.
Sudah cukup lengkap, tadi kita sudah dengarkan tiga pemaparan sekaligus.
Berikutnya saya ingin sekarang mendengar pendapat dari beberapa perwakilan yang sudah hadir bersama kami.
Yang saat ini berada di floor yang mungkin juga bisa memberikan pandangannya ataupun juga sekaligus pertanyaan.
Kita akan langsung saja masuki sesi Q&A.
Tapi sebelumnya saya ingin mempersilahkan kepada perwakilan yang hadir saat ini.
Untuk memberikan tanggapan terlebih dahulu ada Bapak Fithra Faisal Hastiadi dari Next Policy di meja 8.
Pak Fitra, apa kabar?
Boleh berdiri Pak Fitra supaya bisa dilihat oleh semua di sini.
Selamat sore, Bapak Ibu sekalian, selamat berseminar. Terima kasih Mbak Kania, ini kan senior.
Bang David Samuel ya.
Saya ingin menanggapi saja dari beberapa tadi pemaparan para narasumber.
Yang pertama adalah tentunya saya memberikan apresiasi kepada Bank Indonesia yang sudah menelurkan secara konsisten.
Sebagaimana judulnya, konsistensi, inovasi, dan sinergi kebijakan.
Selamat, cukup sangat saya apresiasi.
Yang kedua adalah terkait dengan substansinya.
Saya teringat tulisan atau buku dari Harari, Sapiens, bahwa ini selayaknya organisme.
Apa yang terjadi di ujung
Pastikan bahwa yang terjadi di Amerika Serikat itu belum perlu kita membuat kita terlalu takut.
Karena yang terjadi adalah lebih ke efek co-movement, bukan contagion.
Tetapi kita juga harus bisa melihat bahwa tantangannya adalah Amerika Serikat menjalar lewat jalur yang lain.
Salah satunya adalah ke tempat-tempat seperti misalnya China, Jepang, dan juga Korea Selatan.
Sebagaimana yang kita bisa lihat sekarang, China sekarang sudah mengalami resiko dari local governance finance vehicles-nya.
Ini menjadi salah satu karakter geographical proximities dan idiosyncratic yang bisa saja menjadi contagious kepada perekonomian Indonesia.
Dan oleh karenanya harus berhati-hati dan waspada.
Nah, untuk itu saya rasa penting kalau lihat kebijakan-kebijakan moneter Bank Indonesia itu juga bukan hanya yang sifatnya inward looking.
ASEAN sekarang ingin menjadi epicentrum of growth dengan tiga isu, yaitu recover, digital economy, dan sustainability.
Bahwa ke depannya ya sudah pasti solusinya adalah solusi bersama, terus solusi regional.
Mungkin ingin ditanggapi terlebih dahulu, Ibu Yanti.
Bicara mengenai kebijakan moneter yang lebih outward looking dibandingkan inward.
Kemudian juga potensi menjalar atau contagion.
Yang mungkin saja Indonesia dalam posisi resilient.
Tapi bagaimana jika contagionnya itu ditularkan dari negara-negara tetangga gitu.
Misalnya ada China, Jepang, dan juga Korsel.
Terima kasih Pak Fitra.
Tadi memang benar berbagai jalur rambatan dampak yang terjadi out there ke dalam perekonomian Indonesia.
Baik dia lewat jalur ekonominya sendiri, makronya.
Mungkin kalau yang tadi kan udah kita bahas bahwa direct exposure kita memang tidak tinggi.
Tapi bagaimana karena hubungan perdagangan kita yang tinggi dengan China.
Jadi memang kita mesti jadi melihatnya lebih granular ke berbagai aspek.
Berbagai aspek yang akan dapat mempengaruhi perekonomian baik dari sisi.
Makronya melewat jalur-jalur perdagangan.
Ataupun dari sisi mikronya melalui jalur-jalur dari jalur-jalur keuangan.
Dan memang itu kenapa dari Bank Indonesia sendiri.
Sebagaimana juga tadi disampaikan Pak Gubernur, Pak Yuda, dan saya reiterate lagi.
Bank Indonesia nggak bisa sendirian untuk menjaga ketahanan keuangan.
Maupun juga memastikan pertumbuhan.
Kita pemulihan terus berjalan.
Kalau dengan keterbatasan moneter.
Kalau kebijakannya dia bisa dengan instrumennya across the board.
Kemudian dilengkapi dengan makroprudensial yang bisa sifatnya targeted.
Kemudian dari sisi pembayaran yang kita menjaga.
Jadi itulah kenapa tadi juga kombinasi.
Atau bauran kebijakan yang terus kami jalankan.
Tapi kita juga bisa mengantisipasi berbagai resiko-resiko yang kita hadapi.
Pak David atau Pak Hermanto ada yang ingin ditambahkan bicara soal fokus kebijakan itu seharusnya sudah cukup?
Jadi memang betul, Pak.
Dengan kondisi yang seperti sekarang ya.
Segala sesuatu cepat sekali diketahui.
Maka mau tidak mau ya itu udah jadi keniscayaan untuk outward looking.
Tapi satu hal lagi yang sangat penting adalah inovasi kebijakan.
Inovasi kebijakan ini memang sangat spesifik ya dengan kondisi kita.
Dengan peta persoalan yang ada.
Nah, keunikan daripada bank sentral ini, Bank Indonesia ini ya.
Itu kan mempunyai cabang-cabang ya di seluruh daerah.
Yang merupakan mitra dari Pemda juga gitu ya.
Oleh karena itu berbagai hal bisa ditangkap secara cepat.
Kemudian dari sisi kebijakan bank sentral ya tidak.
Tadi itu tidak hanya satu saja yaitu kebijakan moneter.
Tapi berbagai hal yang lain bisa dipicu, Pak, dari hal tersebut.
Jadi secara outward looking benar.
Tetapi juga inward looking dalam arti kita punya banyak daerah-daerah dengan persoalannya masing-masing.
Jadi ada keseimbangan di situ mungkin, Pak.
Tambahannya sinergi antar otoritas menjadi penting, Pak Hermanto.
Berikutnya langsung saya ingin ke Pak Eko Listiyanto dari Indef di meja 14.
Mohon panitia untuk dibantu untuk memberikan tanggapannya.
Jadi karena saya sudah dapat catatan terlebih dahulu.
Mohon maaf Bapak Ibu sekalian yang mungkin ingin bertanya.
Saya ingin memberikan kesempatan kepada para penanggap terlebih dahulu.
Selamat sore Bapak Ibu semuanya.
Sebelumnya terima kasih ya atas undangan Bank Indonesia kepada Indef ya sebagai lembaga riset independen.
Saya rasa ini forum yang sangat menarik bagi kami.
Dan juga sekaligus bentuk keterbukaan publik ya dari Bank Indonesia kepada semua stakeholder.
Termasuk kepada lembaga riset independen seperti Indef gitu.
Ekonomi Indonesia itu butuh akselerasi Bapak Ibu ya.
Jadi berkali-kali juga Bappenas itu menyampaikan.
Kalau kita nggak bisa tumbuh 5 sampai 6 sampai 7% sebelum 2045.
Maka sebetulnya upaya tidak sekedar menuju Indonesia maju.
Tapi mencapai Indonesia maju itu kemungkinan akan gagal begitu.
Nah, ini yang kemudian harusnya menjadi.
Ini saya rasa ya karena kajian stabilitas ini juga dilakukan secara kontinu ya.
Konsisten sampai ke 40 ini ya.
Sehingga memang benar tadi yang disampaikan Pak Yuda Agung.
Bahwa ini bukan kebetulan.
Karena BI terus mengkaji bagaimana mengupayakan stabilitas.
Tapi memang sepertinya ya seperti yang disampaikan di keynote tadi juga gitu ya.
Stabilitas tanpa pertumbuhan itu akan sia-sia begitu.
Kalau bagi kami, stabilitas tanpa akselerasi pertumbuhan.
Karena nggak bisa itu mencapai Indonesia maju ya.
Nah, itu yang mungkin juga harus jadi concern kita.
Nah, mungkin ini minta beberapa tanggapan lah begitu ya.
Pertama mungkin dari Bank Indonesia ya.
Quick win Bank Indonesia begitu, Bu.
Itu tidak hanya terjaga begitu ya.
Tadi terjaga, terjaga, tapi kemudian juga terakselerasi begitu.
Khususnya mungkin di bidang makroprudensial ya.
Pembiayaan inklusif atau UMKM itu nanti.
Kira-kira apa itu quick win-nya untuk bisa mencapai lebih tinggi dari 5% tadi begitu.
Terus mungkin yang kedua, boleh?
Yang kedua mungkin ke Pak David ya.
Ya, sebetulnya salah satu upaya untuk menghindar dari tekanan ekonomi akibat kebijakan Amerika Serikat yang ya sangat agresif dan tadi ya volatile begitu.
Itu kita mengembangkan LCS begitu.
Di satu sisi saya senang begitu ada upaya-upaya inovasi kebijakan yang dilakukan oleh Bank Indonesia.
Tapi kadang juga khawatir begitu.
Kira-kira ini ada nggak ya resikonya gitu.
Karena ya kalau kita tahu beberapa waktu yang lalu ada satu dua negara yang mencoba meninggalkan dolar dan kemudian dapat sanksi keras begitu.
Mungkin pada saat ini kita belum, kira-kira belum ya dapat apa balasan begitu ya dari Amerika Serikat.
Tapi ya ini salah satu kekhawatiran ya kalau kita terlalu agresif.
Melancarkan LCS ini kira-kira ada nggak begitu resikonya bagi negara-negara berkembang seperti Indonesia begitu ya.
Terus mungkin bagi Prof. Hermanto, ya kebetulan dari sisi akademisi begitu.
Tadi disampaikan oleh Pak Gubernur bahwa pertumbuhan kredit tahun lalu itu sebenarnya sudah tumbuh 11,3% begitu ya.
Tahun ini itu target dari pemerintah hanya 10 sampai 12% gitu.
Kalau secara akademik ya sebetulnya hampir sama dengan tahun lalu kan.
Di tengah-tengah antara target itu, otomatis akan tercapai begitu loh.
Nah, kira-kira ada nggak Pak ini Pak, kira-kira saran begitu bagi Bank Indonesia begitu dan juga mungkin bagi pemerintah ya secara umum.
Bagaimana sebetulnya kita bisa mengakselerasi pertumbuhan dari kredit itu begitu.
Mungkin ada sektor-sektor yang potensial bisa di-touch oleh kebijakan sehingga bisa terakselerasi begitu.
Saya rasa tiga poin itu, Mbak Kania, terima kasih.
Baik, terima kasih Pak Eko.
Saya simpan dulu pertanyaan-pertanyaannya, saya alihkan dulu. Ada satu penanggap lagi yang juga akan memberikan tanggapannya, Pak Zafri Husodo dari Universitas Indonesia yang juga sudah hadir bersama kami.
Juga akan memberikan tanggapan. Kami persilakan Bapak.
Baik, terima kasih Mbak Kania, Bu Yanti, Prof. Hermanto, dan Mas David.
Menurut saya satu hal yang sangat menarik dari buku KSK.
40 ini ada satu bagian berkaitan dengan pengaturan aset kripto.
Jadi dari riset yang sudah kami lakukan beberapa bulan terakhir ini, ada satu hasil konsisten yang menurut saya menarik dan relevan begitu untuk kebijakan makroprudensial. Para Freemason.
Karena yang kami temukan di sini, aset-aset kripto itu mulai secara konsisten memberikan spillover.
Jadi ada risiko yang spill kepada financial market dan terutama itu ada di stock market.
Nah, kalau di stock market tadi sudah disampaikan oleh Mas David, itu ada bagian yang large company yang ada di Bursa Efek Indonesia.
Dan itu tampaknya resiko dari cryptocurrency itu sudah mulai merambat ke sana.
Dan dari penelitian kami sebelumnya, kalau sudah mulai merambat ke bursa, itu biasanya sudah mulai kena perusahaannya.
Dan pada akhirnya nanti merambat dari korporasi.
Ke sistem perbankan dan stabilitas sistem keuangan tentunya.
Namun rambatan-rambatan itu masih berupa potensi dan ini saya sangat menghargai ada satu section gitu yang berkaitan dengan pengaturan aset kripto tersebut.
Nah, berkaitan dengan inovasi kebijakan yang tadi disampaikan juga,
Apakah dalam hal ini sudah ada rangka khusus gitu?
Terutama dalam pemanfaatan data-data besar.
Seperti yang disampaikan oleh Mas David tadi.
Juga beberapa hal yang berkaitan dengan riset kebijakan yang dilakukan oleh Prof. Hermanto.
Dan juga selama ini dari sisi makroprudensial, apakah ada spesifik Bank Indonesia itu sudah melakukan suatu hal berkaitan dengan antisipasi.
Kemungkinan spillover risiko dari cryptocurrency kepada perusahaan-perusahaan yang ada di Indonesia.
Terima kasih, demikian yang dapat saya sampaikan.
Kita tutup dulu, nanti akan kita beri kesempatan lagi kepada Bapak Ibu sekalian juga untuk ikut bertanya.
Baik, dan langsung saja saya ingin ke pertanyaan dari Pak Eko tadi.
Ibu Yati ditanyakan soal quick win untuk akselerasi pertumbuhan ekonomi. Silahkan. Ya.
Pak Eko, kalau kita bicara mau akselerasi pertumbuhan.
Adapun kebijakan yang kami keluarkan, maksudnya Bank Indonesia keluarkan.
Kalau kita mau mendorong intermediasi, itu intermediasi yang bagaimana?
Intermediasi yang sesuai dengan kapasitas perekonomian.
Jadi kita bicara cycle.
Jadi ada dua cycle yang siklus yang kita lihat, siklus bisnis dan siklus keuangan.
Kalau kayak sekarang ya, kita masih butuh dorongan.
Tapi sampai kapan kita mendorong?
Dan akselerasi itu kan ya ini ya.
Maksud kami sekarang ini kita memang melakukan upaya-upaya untuk terus mendorong intermediasi supaya financing jalan.
Tapi dengan melihat demand-nya ada apa enggak.
Dengan pertama dengan melihat sekarang bahwa tadi hasil kami sih.
Di mana dari korporasi itu perbaikan-perbaikan ataupun ekspansi usaha sudah mulai jalan.
Sehingga potensi demand untuk kredit itu ada.
Dengan demikian kami dorong pertama yang quick win dari insentif.
Insentif untuk diberikan kepada perbankan menyalurkan kepada kredit-kredit prioritas.
Sebenarnya untuk kredit prioritas, sektor prioritas ini kita tetapkan bersama di KSSK.
Sektor-sektor mana yang butuh diakselerasi sehingga bisa mendorong pertumbuhan yang lebih tinggi.
Jadi kita mengkategorikan mana yang growth driver, itu ada sektor-sektornya.
Kemudian mana yang dia resilience, nggak diapa-apain juga dia tumbuh tinggi.
Ada juga yang dikasih, dipecut sedikit dia bisa lari.
Tapi ada juga sektor-sektor yang kita bilangnya penopang pertumbuhan.
Jadi harus didorong dorong untuk adalah sektor-sektor yang scarring.
Jadi di sini termasuk yang sektor-sektor yang kemarin sama OJK juga restruknya terus diperpanjang.
Seperti tekstil, UMKM, kemudian juga yang sektor-sektor kulit.
Tadi kayaknya disebut juga sektor-sektor yang tadi Pak Samuel bilang ya.
Sektor-sektor yang terdampak, bisa terdampak dari Amerika kebetulan sama tuh sektor-sektornya.
Jadi seperti itu kita beli insentif.
Juga untuk UMKM, kita berikan insentif kepada perbankan yang mencapai target penyaluran UMKM sesuai dengan
Sesuai dengan business plan dia.
Memang untuk UMKM pemerintah punya target 30% di 2020.
Tapi kan masing-masing perbankan punya bisnis model sendiri-sendiri.
Sehingga kita dorong itu supaya mereka bisa memenuhi pencapaian porsi yang disalurkan untuk mendorong kredit kepada UMKM.
Masih melanjutkan temanya soal intermediasi perbankan yang seperti apa.
Tadi sempat disebutkan di awal soal sektor-sektor prioritas yang juga akan difokuskan oleh kebijakan Bank Indonesia.
Seperti misalnya ada soal pembiayaan hilirisasi, kemudian hijau.
Seperti apa sebenarnya appetite dari bank untuk penyaluran ke sektor-sektor yang dianggap prioritas tersebut?
Pak David, dan kemudian juga sekaligus dari Pak Eko tadi ada kebijakan LCS itu ada resikonya atau tidak?
Saya mungkin menyambung saja yang dikatakan oleh Mbak Bu Yati ya.
Ke dalam hal ini Bank Indonesia ini kan kebijakan moneter ya.
Bagaimana kita kalau Bank Indonesia, bagaimana dia mendorong pertumbuhan.
Salah satunya mungkin dari sisi instrumen moneternya, bagaimana uang beredar itu tersedia cukup gitu ya.
Tapi persoalannya kalau productivity-nya, growth of productivity lebih rendah daripada tadi dorongan dari sisi moneternya,
Yang terjadi adalah loss of confidence terhadap currency-nya.
Jadi memang perlu sinergi dalam hal ini.
Dalam hal ini kita perlu sinergi bukan hanya dari sisi otoritas moneter, regulator tentu kan ada ya, kita tahu OJK dan lain-lain.
Pemerintah dan juga Indonesia Incorporated, bagaimana kita dorong bersama.
Saya lihat angkanya dari berbagai negara, kita salah satu yang cukup tinggi Bapak Ibu ya.
Yang pertumbuhan productivity-nya dibandingkan contohnya pertumbuhan gajinya.
Pertumbuhan gajinya dalam 3-4 tahun terakhir, pertumbuhan gajinya justru lebih tinggi daripada pertumbuhan productivity-nya.
Nah, ini berbeda dengan beberapa negara Asia Selatan lain. Saya perhatikan di situ ada
Bangladesh misalnya dan beberapa negara lain pesaing kita.
Itu mereka justru pertumbuhan productivity-nya yang lebih tinggi.
Nah, ini jadi persoalan karena kita lihat minat investasi di sektor-sektor yang menyerap banyak tenaga kerja ini kelihatan agak menurun.
Di skala global juga sama, kita lihat banyak muncul pesaing-pesaing baru. Kita bicara Pakistan, Bangladesh ya.
Yang bisa bersaing dari segi productivity maupun dari sisi upah tadi.
Nah, ini jadi puzzling juga buat saya sebenarnya nih setelah kita bicara tadi contohnya sektor-sektor yang banyak menyerap tenaga kerja.
Misalnya apa, alas kaki, tekstilnya apalagi gitu ya. Saya kepikiran terus, apalagi yang bisa mendorong.
Apalagi kalau kita bicara ke depan ini, ya ini sekarang lagi marak artificial intelligence.
jadi katanya dalam sepuluh tahun ini adalah sepuluh tahun yang bisa mendorong
Dalam 10.
Tahun ke depan ada beberapa lembaga global mengatakan bisa belasan juta orang ya.
Secara global ini akan jadi nganggur gitu ya, karena tergantikan oleh ini apa namanya artificial intelligence.
Nah, jadi memang Kenapa? Jadi sektor-sektor barunya apa dong, Pak David? Sektor-sektor barunya apa, Pak David?
Nah, ini satu hal yang kita dorong, tadi Bu Yati juga sudah cerita yang terkait dengan EBT misalnya ya.
Kebetulan kita satu negara yang dianugerahi beberapa mineral penting yang reserve-nya cukup besar di dunia.
Dan memang arah dunia kan ke arah sana. Jadi memang itu satu hal.
Tapi memang perlu lihat absorption dari labornya juga. Karena kalau kita tahu dibandingkan misalnya batu bara atau misalnya CPO,
Absorption di sektor ini sedikit lebih rendah.
Jadi persoalan-persoalan sosial ini juga kita harus perhatikan ke depan ya.
Bagaimana nih pertambahan tenaga kerja ini kan masih mengalami demographic dividend nih sampai 2040-an.
Nah, ini bagaimana kita mengantisipasinya.
Kalau dari Bank Indonesia tadi, Saya pikir itu satu hal yang bisa kita dorong juga. Ya. Untuk hijau, mohon maaf.
Yang terkait tadi ya misalnya perkebunan, pertanian, itu bisa juga kita dorong ke depannya. Ya, oke.
Oke, dalam konteks disparitas pendapatan tadi ya untuk menjaga itu ya.
Ya, ini sebenarnya bukan barang baru ya. Ini sekarang lagi rame soal dedolarisasi ya.
Jadi 2099 juga kan Eropa melakukan hal itu, dan memang ini kan secara global kita tahu.
Ini ceritanya panjang sih kalau kita bicara ini ya. Tapi yang jelas kawasan ASEAN, Asia ini memang menggencarkan ya.
Perjanjian-perjanjian LCS misalnya kita dengan Jepang.
Dengan China, dengan Korea Selatan, yang terakhir Laos ya.
Nah, ini saya pikir kalau dari sisi skala sebenarnya masih sangat kecil ya, kalau kita lihat angkanya ya.
Ekspor kita lebih dari 200 billion, tahun ini aja baru 3 bulan yang terkait LCS baru sekitar 1,6 billion data Bank Indonesia.
Tapi memang meningkat ya. Jadi kita lihat sosialisasinya juga gradual sekali ya.
Dan memang banyak pengusaha itu yang masih lihat risiko juga dan lain-lain.
Tapi saya pikir ini satu hal yang memang secara global juga Amerika Serikat menyadari dia terus-menerus ekonominya mengalami current account deficit.
Ini ada satu teori Triffin Dilemma namanya. Kalau negara yang di anchor atau reserve currency, dia harus bersedia terus-menerus kecenderungannya itu current account-nya defisit gitu.
Apa ini terus-menerus sampai nanti kolaps? Atau ini perubahannya terjadi secara gradual gitu ya.
Jadi kelihatannya Amerika Serikat juga menyadari bahwa dia ada satu risiko juga yang akan dihadapi ke depan.
Jadi kemungkinan untuk strike back? Nah, saya justru melihat tantangannya di negara-negara ini ya, tantangan regulasinya, tantangan teknis operasi di negara masing-masing ini mungkin lebih menjadi tantangan.
Selain juga biaya tentunya ya dan seterusnya.
Oke, baik. Terima kasih, Pak David. Saya ke Pak Hermanto kalau begitu untuk menjawab soal akselerasi pertumbuhan kredit.
Ada saran Pak Hermanto, kemudian juga dilanjutkan dengan aset kripto tadi ya mungkin. Bisa juga sekaligus dijawab.
Iya, Mas Eko ya dari Indef. Memang kalau semacam rule of thumb kita kan multiplier kredit itu kira-kira.
Jadi kalau kita mau pertumbuhan apa.

Tapi itu kan rule of thumb ya untuk sektor wide.
Tapi di dalam beberapa sektor ada yang berbeda-beda juga gitu ya, besaran daripada multiplier itu.
Karena itu dan yang kedua juga dengan penerapan IT ini juga ya.
Kemudian semakin baiknya regulasi pengawasan perbankan dan sebagainya.
Kualitas daripada pinjaman juga meningkat ya.
Peningkatan kualitas pinjaman itu juga tentu menyebabkan.
Besaran multipliernya mungkin sudah berubah, Mas.
Sehingga dengan target yang 12% itu pun barangkali.
Bisa mencapai pertumbuhan yang lebih tinggi dari yang saat ini diproyeksikan.
Sekitar 5 sampai 5,5 gitu ya.
Mas Eko kan mintanya tadi pertumbuhan kita harus akseleratif gitu.
Jadi saya kira lepas era transisi ini nanti itu sesuatu yang tidak mustahil ya.
Kita sebetulnya baru dari transisi pandemi.
Kemudian ada lagi goncangan yang besar gitu.
Sehingga kehati-hatian tadi memang diperlukan.
Sampai katakanlah pinjaman yang terkait pandemi yang kemarin itu selesai.
Yang masih ada berapa sekitar 400-an triliunan lagi ya itu.
Tapi artinya target 5-7% sebelum 2045 tuh menurut Pak Hermanto seperti apa?
Itu nggak sulit ya.
Jadi tantangan kita adalah mencapai sekitar long run growth yang 7%.
Dengan itulah maka target 2045 yang pernah dibuat pemerintah.
Dan biasa kan kalau ada satu breakthrough yang cukup signifikan.
Seperti kita beralih kepada EBT ya.
Menerapkan apa, net zero emission dan sebagainya.
Dari kajian-kajian sebelumnya itu kan ada hal baru seperti itu.
Dia agak stagnan dulu.
Kemudian nanti setelah ada time lag.
Mungkin beberapa tahun baru dia ada akseleratif gitu.
Mungkin yang sekarang juga demikian mungkin polanya itu.
Mengenai aset kripto, Pak David juga mungkin bisa menambahkan.
Pak David ada catatannya atau mungkin dari Pak Hermanto juga nanti melengkapi.
Dan sudah ada sebenarnya kan departemen khusus yang memang mengawasi itu sekarang.
Baru sesuai dengan undang-undang PPSK.
Itu sudah ada yang mengawasi sekarang untuk aset kripto ya.
Ya, saya pikir regulator di Indonesia cukup antisipatif ya.
Mereka beda dengan misalnya Inggris itu mereka.
Jadi perkembangan terbaru apa, misalnya kemarin kripto.
Atau mungkin nanti AI, pasti akan ada antisipasi.
Ini kan baru ada hype aja nih ya soal kalau tahun lalu kripto, tahun ini AI mungkin.
Tapi ya tetap harus ada antisipasi ya.
Kalau dari sisi size memang dibandingkan pasar modal masih kecil.
Tapi kita khawatir juga, apalagi ada beberapa kasus di luar ya.
Apa stable currency, apa sorry, stable coin dan lain-lain yang membuat masalah juga secara global.
Jadi memang perlu terus dipantau dan kita dari sisi aturan sudah lewat OJK sekarang ya.
Oke, baik Pak Hermanto. Cukup, Ibu Yati?
Satu hal aja tadi Pak Eko, saya melengkapi tadi yang bukan quick win sih.
Tapi kita membantu pemerintah untuk yang tadi kan saya bicara yang pembiayaan hilirisasi.
Itu kan juga untuk meningkatkan value added dari produk kita yang bisa diperdagangkan.
Dan hilirisasinya itu tidak hanya di mineral tambang itu.
Tapi yang Bank Indonesia akan lebih support banyak itu yang di sektor pertanian, perkebunan, pangan.
Juga yang hasil laut maritim. Itu yang lebih tadi.
Juga dari sisi cakupan masyarakat penghasil yang apa namanya.
Yang menengah bawah ataupun UMKM UMKM juga bisa terangkat juga untuk.
Untuk mensupport proses hilirisasinya sehingga barang yang diperdagangkan itu punya value added kan.
Dan kalau diekspor itu hasilnya lebih tinggi.
Soal pengaturan aset kripto, Ibu Yati ada yang ingin ditambahkan? Kalau.
Kalau regulatory sama supervisory mengenai aset kripto ini memang di dunia sendiri masih bergerak.
Kalau dari Bank Indonesia, kalau otoritasnya memang ada di OJK.
Sementara kalau di Bank Indonesia kami mengikuti dan terus memonitor perkembangan data-datanya.
Ataupun aliran-aliran dan interkoneksi mereka, flows dari transaksi mereka seperti apa.
Yang terakhir ini kan mulai naik lagi nih.
Kita melihat siapa pelakunya. Terus bagaimana kalau ada.
Misalnya nggak kelihatan di datanya Bappebti, tapi kita bisa melihat dari berbagai data yang dari luar.
Itu bagaimana keluarnya outflow dari Indonesia untuk membeli kripto di luar, katakanlah seperti itu.
Dan kita melihat interkoneksinya kalau yang terkait dengan Bank Indonesia itu terkait dengan masalah settlementnya.
Perbankan kan tidak boleh transaksi di aset kripto.
Jadi sementara kalau kita melihat bagaimana interkoneksinya ketika settlement melalui apa namanya?
Payment yang lembaga-lembaga yang memang punya kewenangan yang bisa untuk apa sih namanya, payment Payment gateway, payment provider.
Ya, kayak sebagai payment provider.
Jadi karena kan anyway ujungnya kan kalau misalnya dia di convert atau di itu kan lewat ada proses konversi ataupun dia settlementnya ada.
Itu yang kita melihat supaya kalau kita melihat waktu itu di mana kripto jatuh harganya, itu banyak komplain kan.
Dan ada juga yang ini kenapa nggak dibantu,
Jadi karena memang susah, harus ada sosialisasi yang kuat mengenai kripto itu.
Karena di masa-masa mereka harganya terus meningkat, banyak yang bisa dapat gain.
Tapi begitu jatuh sekali seperti yang di akhir tahun itu, yang dirugikan juga banyak membuat shock anak-anak gitu loh ya.
Jadi kan memang di situ pemainnya kebanyakan milenial.
Sementara yang besar.
Besar juga ada, bukan juga ada ya, ada yang besar-besar sekali.
Dan tapi itu lebih banyak dia mainnya keluar.
Pengawasannya aliran-aliran ininya ya. Dan ya,
Iya, supaya dia nanti tidak berimpact spill over dari pengaruh-pengaruh dari volatilitas harganya itu yang bisa kita pantau.
Nanti resikonya juga bisa terpantau.
Kita buka satu termin lagi, Bapak Ibu sekalian masih ada kesempatan sampai dengan jam 4.
Silahkan Bapak Ibu, ada yang ingin bertanya?
Ini dibuka kesempatan termin terakhir.
Apakah nampaknya sudah cukup jelas?
Baik, kalau begitu saya ingin mungkin coba untuk sekaligus juga menutup diskusi kita pada sore hari ini.
Nampaknya sudah cukup jelas begitu apa yang disampaikan.
Sekali lagi selamat kepada Ibu Yanti.
Tapi mungkin sebagai closing remark ada yang ingin disampaikan kepada Bapak Ibu sekalian yang hadir di sini.
Tentunya untuk kalau kita bicara tadi kan banyak disinggung-singgung soal kewaspadaan masih tetap harus ditingkatkan.
Bahwa bauran kebijakan, inovasi kebijakan yang sudah diperlihatkan sejauh ini oleh otoritas moneter dalam hal ini Bank Indonesia.
Termasuk juga bauran kebijakan yang berkaitan dengan makroprudensial.
Sudah cukup bisa menjaga ekonomi Indonesia pada relnya.
Nah, apalagi Ibu yang kira-kira mungkin ingin disampaikan untuk meyakinkan bahwa antisipasi dari Bank Indonesia untuk semua resiko-resiko yang ada.
Baik itu dari dalam maupun dari luar negeri itu.
Jadi kalau kita lihat proses recovery yang sedang berjalan ini.
Karena memang apalagi kita menghadapi tahun tahun politik.
Jadi dan di tengah itu juga dari sisi tantangan ataupun resiko-resiko dari global juga terus membayangi kita.
Dan mempersiapkan diri dengan sebaik-baiknya.
Memonitor dengan baik berbagai indikator-indikator.
Dan kita bekerja sama dengan under KSSK bersama-sama lintas otoritas yang di sektor keuangan.
Dengan sekarang ini, dengan adanya P2SK ini kita makin erat.
Dan kita nanti Oktober kita akan simulasi ya.
Bukan.
Tidak mengexpect krisis.
Tapi kita siap sedia dengan ini untuk mencoba apakah seluruh regulasi kita memadai.
Apakah tools-tools yang kita miliki untuk bisa memantau, memperhatikan perkembangan-perkembangan.
Ataupun potensi-potensi resiko itu bisa sejak dini kita tangkap.
Supaya kita menjadi lebih siap sedia ketika menghadapi gejolak.
Kita kan nggak tahu ya, nggak.
Menjaga stabilitas juga ketahanan dari sektor keuangan untuk bisa tumbuh.
Bisa ya stabil, tapi juga tumbuh sesuai dengan kebutuhan perekonomian. Oke.
Baik, terima kasih Bu Yati.
Saya ingin ke Pak Hermanto dan juga ke Pak David sekaligus juga untuk memberikan closing remark.
Pak Hermanto, kalau kita banyak bicara tadi soal likuiditas begitu ya.
Ke depan bagaimana intermediasi perbankan bisa terus berjalan.
Terutama juga untuk sektor-sektor prioritas yang sudah ditetapkan tadi.
Apa kiranya saran Pak Hermanto untuk bagaimana agar pengelolaan likuiditas ke depan?
Pertumbuhan kredit itu bisa terjaga dengan sehat demi pertumbuhan ekonomi yang lebih baik lagi, Pak Hermanto.
Ya, perbankan memang harus benar-benar jeli ya memanfaatkan peluang yang ada.
Karena kalau kita bicara likuiditas sebetulnya kita nggak terlalu terganggu.
Gitu ya. DPK tadi ditunjukkan datanya bagus gitu.
Jadi masalahnya adalah ya menyambung juga dengan pertanyaan yang disampaikan Mas Eko tadi.
Itu ya adalah bagaimana supaya kredit itu, pembiayaan itu lebih memberikan dampak lah kepada ekonomi kita secara real.
Lepas dari itu, kalau kita bicara likuiditas secara makro, sumber daripada likuiditas ini kan adalah dari devisa ya.
Yang secara real kita bisa lebih apa sifatnya real gitu ya.
Oleh karena itu memang ekspor harus dipacu.
Nah, ekspor kita selama ini kan amat sangat tergantung sama primer, sama setengah jadi.
Bu Yati dan tadi Pak Mulia Pak Yuda juga adalah hilirisasi itu, Mbak. Oke.
Hilirisasi itu adalah tempatnya value added gitu.
Jumlah dari value added itu adalah GDP atau pertumbuhan.
Jadi kalau kita lambat mengarahkan kredit atau pembiayaan tadi yang memang di backup oleh likuiditas yang cukup.
Maka kita akan lambat juga untuk bisa lepas dari middle income trap. Lepas landas. Ya.
Baik, terima kasih Pak Hermanto. Pak David sebagai penutup.
Ya, saya mungkin menyambung tadi dari Bu Yati ya.
Tantangan dari regulator dalam hal ini ya.
Otoritas ke depan ini cukup besar ya.
Karena memang kita perhatikan satu hal, perkembangan teknologi itu juga cepat.
Jadi 5 tahun yang lalu algorithmic trading itu hanya sekitar 60% dari trading.
Di Amerika. Tadi saya cek lagi di Google sudah hampir 75.
Jadi yang mengexecute trading itu sekarang sudah dominan mesin.
Lalu di forexnya, kalau forex sih udah lama dengan mesin ya, sekitar 90% tuh di-execute dengan mesin.
Nah, sekarang muncul teknologi seperti AI dan seterusnya.
Nah, ini jadi tantangan yang cukup signifikan juga tentunya buat regulator bagaimana mengantisipasinya.
Karena tadi ngobrol dengan Pak Hermanto, gimana tuh kalau misalnya ada algoritmnya salah gitu ya.
Tiba-tiba mereka sell, sell, sell terus menciptakan krisis gitu ya.
Menciptakan instabilitas yang bukan human error, bukan kebijakannya yang membuat krisis itu.
Tapi kesalahan algoritmik misalnya. Nah, ini satu hal yang memang kita harus peka ke depan.
Tadi bicara kripto, bicara metaverse, bicara apa tadi AI dan seterusnya.
Nah, ini yang mungkin kita harus antisipasi juga ke depan.
Nah, saya pikir sejauh ini semuanya stakeholder sudah cukup antisipatif, tapi tetap kita harus waspada.
Saya pikir begitu, terima kasih Mbak Kania.
Ya, baik. Terima kasih. Boleh tepuk tangannya yang meriah Bapak Ibu sekalian, Ibu Yati, Pak Hermanto, dan juga Pak David.
Demikian tadi kita baru saja simak bersama-sama diskusi yang sangat menarik.
Sinergi kebijakan makroprudensial antara Bank Indonesia, pemerintah dan juga pemangku kebijakan dalam menghadapi situasi yang memang serba tidak pasti.
Dan apa yang mungkin bisa disimpulkan dari diskusi kita pada sore hari ini tentunya melihat betapa pentingnya sinergi.
Begitu sinergi, inovasi, dan juga konsistensi sesuai dengan tema dari buku KSK yang baru saja diluncurkan.
Untuk memastikan tidak hanya stabilitas tapi juga pertumbuhan ekonomi yang resilient.
Terutama di tengah kondisi yang serba tidak pasti saat ini.
Kalau begitu kepada Bapak Ibu sekalian juga yang telah hadir dalam diskusi ini dan juga ikut bertanya dan berkontribusi.
Semoga kita semua bisa mengambil manfaat dari diskusi kita pada sore hari ini.
Dan tentunya menjadi modal bagi kita untuk melewati masa-masa yang penuh tantangan.
Terima kasih sekali lagi dan acara saya kembalikan kepada MC.
Mohon Bapak Ibu untuk tetap di tempat karena agenda berikutnya adalah pemberian token of appreciation dari Kepala Departemen Kebijakan Makroprudensial, Ibu Yati Kurniati.
Kepada narasumber dan moderator.
Baik, untuk token of appreciation pertama diberikan kepada Chief Economist BCA, Bapak David Sumual.
Berikutnya, token of appreciation kepada Rektor Perbanas Institute, Bapak Hermanto Siregar.
Lalu kepada moderator Ibu Kania Sutisna Winata.
Baik, kami akan mengabadikan momen ini.
Dalam hitungan 3, 1, 2, 3.
Sekali lagi, 1, 2, 3.
Baik, boleh ditunjukkan token of appreciation-nya dan didokumentasikan dalam hitungan 3.
Baik, terima kasih kepada Bapak Ibu narasumber dan juga moderator.
Kami silakan kepada Bapak Ibu untuk kembali ke tempat.
Baik Bapak Ibu, tamu undangan dan hadirin sekalian.
Kembali kami informasikan bahwa buku Kajian Stabilitas Keuangan nomor 40 bisa diunduh melalui website Bank Indonesia, yaitu www.bi.go.id.
Atau Bapak Ibu dapat scan QR code pada sisi kiri panggung atau sisi kanan Bapak Ibu.
Untuk mengunduh materi seminar yang baru saja berlangsung, Bapak Ibu dapat melakukan scan QR code pada sisi kiri dari Bapak Ibu.
Dan Bapak Ibu, kita telah sampai di penghujung acara.
Untuk menutup kegiatan ini, kami sampaikan terima kasih kepada Bapak Ibu atas kehadiran dan partisipasi aktifnya.
Terutama para narasumber yang telah berbagi bersama kita.
Semoga kegiatan ini bermanfaat untuk kita semua dan bersama-sama kita bisa mewujudkan tercapainya stabilitas sistem keuangan menuju Indonesia Maju.
Atas nama seluruh panitia kami sampaikan mohon maaf apabila ada hal-hal yang kurang berkenan selama penyelenggaraan acara.